Boleh minta nomor HP-nya nggak? Ella nggak punya handphone, Pak. Ah, masa lu nggak punya HP?
eh ella udah nyampe ya
Iyalah, baju gue mahal nih, gila. Ya Allah, maaf ya, Mbak. Ngapain sih lu di sini? Maaf, Mbak, saya mau ketemu Pak Sapi, bisa nggak?
Pak Sapi. Assalamualaikum, Pak. Cium tangan, Pak ya.
Udah dari tadi.
Kok Mas Devi mau sih model kamu kayak gitu?
Lu gimana sih?
Nyanyi di kampung aja gua larang.
Eh, sekarang lu kasih dia nyanyi di kafe.
Mau jadi apa tuh anak?
Bang, nyanyi di kafe itu duitnya lebih banyak.
Lu yang dipikirin cuma duit aja.
Lu bener-bener dia.
Lu mau ngerusak anak lu sendiri ya?
Kalau hasil kerja abang tuh narik angkot cukup.
Udah, Ella nggak usah kerja gituan lagi.
Tapi kan abang tahu sendiri.
Jadi lu nyalain gua?
Karena gua nggak bisa cari duit, Ella lu suruh kerja.
Ya Allah, Bang.
Apa sih salahnya?
Ella tuh punya bakat, suaranya bagus, bisa dijual.
Dari dulu lo emang gak pernah nganggep gua.
Kalau Ella bisa bantu kita, kan nggak apa-apa juga buat kita.
Turun, turun.
sudah com potong kita
jangan c forums nanti emang
jangan jangan jangan
jangan jangan jangan
Bikin malu saya saja.
Kamu saya minta di sini untuk jadi penyanyi.
Bukan untuk jadi pelawak.
Kamu bisa serius gak?
Kalau minggu depan kamu masih begini aja,
Jangan gue dipecat, lu aja yang dipecat.
Dasar kampungan. Norak.
Jali.
Selamat ya, La.
Moga-moga aja lu jadi penyanyi sukses.
Oke daripada orkes kita.
Iyalah bang, ngomongnya begitu amat.
Lu sekarang udah nggak selevel lagi kan sama kita kan?
Bukan, Bang. Bukan begitu.
Ya belum ada sih, La.
Makanya ini gerobak gue sempet cuci sekarang.
Lo capek banget.
Emang lu berani pulang sendirian?
Mau gue antar lo?
Mau deh kalau dianterin mah.
Ya udah deh, habis.
Kaki Ella pada sakit, Bang. Pada lecet.
Emang nggak biasa, Bang, pakai hak tinggi banget.
Ya udah lo naik, gue bantuin.
Gini hari belum pulang.
Waduh, lah, bokap lu tuh, lah. Aduh, gimana tuh ada di teras tuh?
Yaudah, yaudah, lu ngumpet aja dulu di dalam ya.
Lah, elah, kagak tahu, Bang.
Lu jangan bohongin gua ya.
Beneran, Bang, kagak tahu. Sumpah deh, ayo mah.
Setahu aja sih, Ella nyanyi-nyanyi di kafe gitu, Bang.
Kan gua taunya pergi sama lo.
Ya elah, kagak tahu, Bang, beneran sumpah deh ayah mah swear.
Sambar geledek deh, Bang.
Awas lu ya, kalau lu bohongin gue, leher lu gue pelintir.
Keluar. Keluar lu. Keluar.
Gua anak emang lu juga.
Lu nggak bisa diatur lu.
Lu juga keluar.
Anak nggak bisa diatur, suka keluyuran.
Lu kapan sih mau nurut sama gua?
Hei, Jai, ke mana lo?
Lu sekali lagi bohongin gua,

Oh.
Wah, gua banget.
Basah, basah, basah.
Emak ngagetin aja udah kayak besan.
Mak pengen nanya.
Itu yang kemarin, gimana ceritanya?
Duitnya banyak nggak?
Alhamdulillah sih, Mak.
Gak dapet duit.
Kagak dapat gimana?
Nah itu, makanya Ella mau jelasin dulu.
Kata Bang Sapi, suara Ella tuh jelek banget.
Kayak kambing kejepit.
Kayak kambing kecekek gimana?
Orang lu tuh penyanyi jempolan di kampung sini kok.
Kupingnya pada kagak denger.
Mak, lagi Mak belum tahu dunia malam tuh kayak apa, Mak.
Ini, Mak, banyak banget penyanyi.
Saling agresif-agresifan begitu, Mak.
Lagian Ella baru itu, Mak.
Baru semalaman masuk kafe.
Grogi banget, Mak.
Panas dingin depan belakang.
Ngadepinnya nyanyi kafe tuh.
Emak aja dah gantian yang nyanyi.
Enak aja main gantiin.
Gimana sih lo?
Babe nggak suka lu nyanyi di kafe.
Lu ngamen di kampung sini aja gua nggak izinin.
Eh, ini malah di kafe.
Kapan lu mau sekolah?
Nyanyi di kafe itu nggak salah.
Itu tuh kesempatan emas.
Gak semua orang lo bisa nyanyi di kafe begitu.
Tapi kalau lu pulang malam begini,
Kapan lu mau belajar?
Belajar di hati, Be.
Mau ganti baju dulu ya.
Sebentar sayang.
Udah dong, Pak, lepasin.
Maaf sekali lagi.
Saya ada perlu sama Ella.
Kalau begini terus.
Bisa cepet kaya kita, Din.
Nengale.
Bener, hebat lo, Pak. Eh.
Kamu hari ini penampilannya sangat luar biasa.
Bener, hebat Lola.
Kamu tahu berapa kamu dapat saweran?
Emang berapa sih, Pak?
Ya, 3 juta.
Ya Allah, itu duit semua, Pak.
Iyalah, duit semua.
Minggu depan penampilan kamu harus lebih baik lagi.
Penyanyi yang lain.
Kalau kamu minggu depan lebih bagus.
Jam show kamu saya tambahkan.
Dia pakai jam saya?
Kalau ternyata pengunjungnya lebih banyak.
Kamu saya pindahkan ke jam hari biasa.

Sawerannya juga dikit.
Sudah, terima aja.
Mungkin masa-masa lu sudah lewat.
Sialan lo ya.
Ini semua gara-gara lo.
Gue gak bakal tinggal diem.
Ya ampun, Pak.
Jadi nggak enak, Pak, sama Rika.
Tenang aja lah.
Nggak ada apa-apanya dia.
Udah, cuekin aja.
Emang orangnya begitu.
Nih, bagian lu.
Sisanya buat manajemen kafe.
Dan bagi rata sama penyanyi yang lain.
Kalau kamu mau tahu,
Di sini aturannya begitu.
Pak, ini semua Pak buat Ella.